Dia selalu ngelak kalau ada orang lain yang tahu. Buat apa Papa kasih makanan sama orang?
Prabu? Prabu Wijaya itu pasti orang yang sudah berusaha membunuh ayah.
Tapi kenapa dia kelihatannya begitu sayang dan
Ini uang buat kamu.
Ini buat kamu.
Oh, tapi kan sekarang belum waktunya gajian.
Ini uang harian.
Untuk kamu makan.
Masa uang makan 300 ribu?
Banyak banget.
Jadi emang segitu.
Biasanya aku kasih supir untuk harian.
Ini aku terima ya.
Aku anggap sebagai rezeki aku.
Makasih banyak ya, Ki.
Dengan uang ini aku bisalah sedikit-sedikit nyicil utang mama aku. Iya.
aku pulang ya ki
Kalau gini uang harian aku bisa cepat lunasin utang-utangku sama Bu Leni.
Nggak nyangka ya.
Uang makan harian supir orang kaya banyak banget kayak gini.
Kalau kayak gini sih aku bisa bantu ibu.
Tapi kok aneh ya?
Dari tadi aku di rumah Rizky, aku nggak lihat papanya Rizky sama sekali.
Ibu kan udah bilang berkali-kali sama kamu, Amira.
Leni bilang dia nggak akan ganggu dan muncul di depan saya lagi.
Tapi kenapa masih berkeliaran begitu?
Jangan-jangan Leni sengaja meyakinkan saya supaya saya mau melanjutkan kerjasama sama dia.
Ini nggak bisa dibiarkan.
Saya harus kejar dia.
Rasain kamu, karena kamu sudah berani macam-macam sama Prabu Wijaya.
Biar kamu merasakan mati dua.
Jadi, ketika putri kamu Zahira lahir,
Prabu Wijaya langsung menculiknya.
Dan mengakuinya sebagai anaknya.
Untuk membalas dendam sama kamu.

Atau memang
ya itu dia sih

Aku
Maaf, saya pikir kamu orang yang saya cari.
Ya udah nggak apa-apa, Pak.
Sudah capek-capek saya kejar sampai ke gang kayak begini, ternyata salah orang.
Kalau tahu begitu, saya tidak kejar.
Untung aku bisa sembunyi di sini.
Kalau aku harus kejar-kejaran, nggak mungkin aku kuat.
Kepala aku sakit banget.
Badanku juga lemas.
Aku bisa pergi dari sini.
Saya yakin mata saya tadi nggak
Salah, orang itu Ihsan.
Walaupun tadi orang yang saya kejar dan temui ternyata berbeda.
Tapi bisa saja kan mereka memang adalah dua orang yang berbeda.
Yang saya lihat memang betul Ihsan.
Tapi lalu saya malah mengajar orang yang berbeda.
Yang kebetulan memang mirip sama Ihsan.
Saya yakin Ihsan yang asli pasti masih berkeliaran di sekitar sini.
Aku coba deh lewat sini.
Katanya kalau lewat gang ini aku bisa sampai lebih cepat.
Ya lumayan kan hemat waktu.
dia mungkin turun ke
Masya Allah, ada orang tergeletak di situ.
Kayaknya dia pingsan deh.
Orang ini bukan ayah.
Ayah itu udah meninggal.
Ibu sendiri yang bilang kayak gitu.
Orang ini semakin mirip sama ayah.
Harusnya orang ini adalah
Ayah.
Tapi kenapa ibu bilang ayah udah meninggal?
Ibu bahkan yakin banget waktu ngomong hal itu.
Sekarang bukan waktunya untuk mikirin soal itu dulu.
Ke rumah juga udah dekat.
Ya lebih baik aku bawa pulang aja dulu.
Apa aku kuat bawa bapak ini sampai rumah?
Nanti kalau jatuh lagi.
Kondisinya bisa semakin buruk.
Sebaiknya aku coba baringin.
Aja dulu di sini.
Siapa tahu nanti ada orang lewat dan aku bisa minta tolong.